Satpol PP Kota Pematang Siantar nyaris jadi bulan-bulanan warga dan sejumlah pedagang saat melakukan penertiban di Lapangan Merdeka.
Keributan ini terjadi Minggu sore dan sempat viral di media sosial.
Karena massa semakin banyak, akhirnya Satpol PP pun tancap gas hingga menyerempet seorang pemotor.
Hal ini justru semakin memicu emosi warga.
Warga dan para pedagang cilok memprotes penertiban oleh Satpol PP yang dinilai arogan.
Hingga kini pihak Satpol PP belum memberikan keterangan resmi terkait peristiwa penertiban yang berujung kericuhan.